Saat Ramadan tiba, umat Islam biasanya memilih menghabiskan lebih banyak waktu di masjid.
Di Jakarta banyak pilihan masjid yang indah untuk beribadah dan berwisata religi.
Saya mengunjungi dua masjid sambil menunggu waktu berbuka puasa.
Yang pertama adalah Masjid Ramli Musofa yang terletak di Sunter, Jakarta Utara.
Masjid Ramlie Musofa ini dibangun pada tahun 2011 dan pembangunan kurang lebih 5 tahun begitu kan, baru diresmikan pada 2016.
Jadi kalau misal dari desain ini menyerupai Taj Mahal yang ada di India.
Karena beliau terinspirasi juga dari bangunan Taj Mahal begitu kan.
Sebagai bukti kecintaan terhadap Allah Subhanahu wa Ta'ala dan juga agama Islam.
Arsitekturnya yang unik membuat pengunjung betah beribadah di sini.
Terletak berdekatan dengan permukiman, masjid ini menggunakan pengeras suara dalam saat azan.
Ya, sederhana sih buat saya, karena kebetulan saya suka melewati tempat ini dari beraktivitas hingga ke rumah.
Paling pertama dia di jalan jelas megah, nuansa megah.
Tetapi ketika masuk ada terasa suasana humble di situ.
Itu yang bikin wah, dengan sebuah kemegahan.
Tetapi ada jiwa yang down to earth.
Jadi itu yang bikin saya nyaman untuk datang ke masjid ini.
Dan di sini juga fasilitasnya lengkap banget.
Di sini disediain juga lift.
Coba kita coba ya, liftnya berfungsi nggak?
Berfungsi ternyata.
Kalau gitu, sekalian kita cobain.
Nah, ini di lantai duanya nih, tuh.
Buat ngabuburit seru sih di sini.
Jadi habis sholat gitu ya, sambil nunggu buka tuh bisa foto-foto.
Atau sekedar duduk-duduk aja juga keren sih.
Nah, tuh depannya tuh kayak gini.
Keren banget kan masjidnya.
Seperti di Taj Mahal India gitu ya.
Saya melanjutkan perjalanan ke masjid yang sangat populer di Jakarta.
Diresmikan pada 1978 dan merupakan salah satu situs cagar budaya.
Yap, ini adalah Masjid Istiqlal.
Di Jakarta Pusat.
masjid istiqlal di jakarta pusat
setelah selesai direnovasi masjid istiqlal di jakarta pusat
setelah selesai direnovasi masjid istiqlal di jakarta pusat
Masjid terbesar di Asia Tenggara ini bukan hanya megah, tapi juga ramah lingkungan.
Sejak masuk pintu gerbang, suasana sejuk dan asri langsung terasa.
Motor, mobil dibawa.
Yang di atas itu hanya kendaraan para tamu VVIP aja.
Nah, di samping itu juga Masjid Istiqlal ini hijau ya.
Kita obsesikan akan menjadi pusat destinasi.
Disediakan di berbagai titik. Selain
Banyak jemaah yang datang untuk beribadah dan menunggu waktu berbuka.
Tahun ini merupakan kali pertama buka puasa kembali digelar sejak pandemi.
Saya mau ikut buka puasa bersama di sini aja deh.
Pengelola menyediakan sekitar 3.000 takjil dan nasi kotak setiap hari yang dibagikan gratis kepada jamaah.
Jadi kalau berkunjung ke sini dan tidak sempat membeli takjil, tenang.
Anda tinggal menuju ke lantai atas yang sudah dipenuhi jamaah sejak pukul 17.
Kalau Anda belum punya tempat tujuan jalan-jalan akhir pekan ini, bagaimana kalau berkunjung ke masjid?
Banyak yang bisa dilihat dan dipelajari dan bisa menambah pahala.
Tim Liputan CNN Indonesia, Jakarta.